Gunung Welirang di Kabupaten Mojokerto menawarkan berbagai lokasi wisata yang menarik.
Salah satunya adalah wisata Petung Sewu.
Di lokasi ini terdapat wahana foto selfie dengan latar belakang lembah hutan bambu dan dua air terjun.
Lokasi yang indah dan hawanya yang sejuk membuat tempat ini menjadi tujuan para penghobi selfie.
wisata petung sewu
Wisata Petung Sewu berada di perbukitan Sendi, Taman Hutan Raya Raden Suryo, Kecamatan Pacet, Kabupaten Mojokerto.
Wisata ini sangat mudah dijangkau karena berada tepat di tepi Jalan Pacet Cangar, Kota Batu.
Usai memarkir kendaraan, pengunjung hanya berjalan 100 meter menaiki perbukitan untuk sampai di lokasi.
Tiba di lokasi Petung Sewu, sejauh mata memandang pengunjung akan disuguhkan hamparan perbukitan dan lembah hutan bambu yang menawan.
Bagi penghobi foto selfie, Petung Sewu adalah surga dengan disiapkannya lima wahana foto selfie.
Wahana tersebut adalah sarang burung, kupu-kupu, skytree, kapal, dan hammock.
Semua wahana tersebut terdapat di bibir perbukitan.
Sehingga pengunjung yang berselfie bisa langsung mendapatkan latar belakang lembah dan juga dua air terjun.
Yaitu air terjun Kutukan Sendi dan air terjun Lemah Bang.
Dengan udara sejuk dan berlatar belakang.
Pemandangan nan eksotik dari lembah dan air terjun membuat pengunjung betah berlama-lama di Petung Sewu.
Baru dibuka 2 bulan lalu, pengunjung wisata Petung Sewu tidak ditarik tiket masuk.
Dan hanya membayar biaya parkir Rp5.000 sebagai dana perawatan tempat wisata. Nah, di sini.
Ada panorama Petung Sewu, jadi yang kelihat itu hutan yang bawahnya itu hutan bambu.
Kebetulan di situ namanya Blok Putung Sewu.
Bagaimana? Anda tertarik untuk menikmati indah dan sejuknya wisata Petung Sewu ini?